Di hari jadi Kota Surabaya yang ke-700.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Memberikan wadah berkumpul berupa konser musik.
Bagi puluhan anak jalanan di Surabaya.
Risma berharap wadah ini dapat menyalurkan hobi anak-anak.
Sehingga terhindar dari kenakalan remaja dan juga bahaya narkoba.
Pemerintah Kota Surabaya punya terobosan baru.
Dalam mengatasi kenakalan anak jalanan yang semakin mengkhawatirkan.
Untuk mengantisipasi hal itu,
Wali Kota Surabaya kini memberikan ruang dan wadah.
Kepada anak-anak punk untuk berkreasi menyalurkan hobi musiknya.
Di area Monumen Kapal Selam Surabaya.
Risma yang datang menyaksikan langsung acara.
Mendapat simpati dan sambutan baik dari anak-anak jalanan.
Mereka tak menyangka wali kota perempuan pertama di Surabaya ini.
Mau berbaur dan menyapa mereka.
Risma bahkan tak segan menyalami anak-anak dan mengajaknya foto bersama.
Risma mengapresiasi kegiatan ini.
Dan berharap anak-anak bisa terhindar dari kenakalan remaja dan bahaya narkoba.
Terus kan makanya ada Linmas. Itu yang penting mereka nggak minum, nggak itu gitu. Tapi mendukung ya kegiatan? Nggak apa-apa, pokoknya nggak, dia nggak melakukan yang negatif ya. Gitu ya. Nggak apa-apa, kan aman macam ada yang memang seneng musik kayak gitu. Selain mengapresiasi kehadiran Risma,
Anak-anak punk juga berterima kasih karena sudah mengizinkan.
Dan memberikan ruang kepada mereka untuk berekspresi.
Dan menyalurkan hobinya.
Ya bagus, karena untuk mengapresiasikan karyanya gitu ya.
Jadi sebenarnya ini tidak diperbolehkan di sini.
Kita butuh tempat untuk main musik ini gitu.
Saat ini sangat berkembang pesat ya.
Kalau menurut saya sendiri, waktu saya usia masih segini.
Belum ada wadah.
Sekarang sudah ada wadah dan butuh tempat sendiri.
Positif anak
Ini juga menarik perhatian sekelompok wisatawan asing dari Australia.
Mereka bahkan ikut menyanyi dan menyumbang lagu serta bergoyang bersama.
Pagelaran musik rock yang digelar di Monumen Kapal Selam ini adalah.
Salah satu cara pemerintah kota mencegah kenakalan remaja.
Sekaligus perayaan Hari Jadi Kota Surabaya ke-700.